Indonesia berhasil meloloskan tiga wakilnya ke final Indonesia Masters 2019.
Dari ketiga wakil tersebut terjadi All Indonesian Final di nomor ganda putra.
Pasangan Muhammad Ahsan Hendra Setiawan sukses melaju ke final.
Usai menumbangkan unggulan ketujuh asal Tiongkok, Han Chengkai, Zhou Houdong.
Dalam pertandingan yang berlangsung selama 28 menit,
The Daddies menang straight game 21-11 dan 21.
Di final, Ahsan Hendra akan berjumpa ganda nomor satu dunia.
Marcus Fernaldi Gideon, Kevin Sanjaya Sukamulyo.
The Minions sendiri berhasil memastikan tempat di partai puncak.
Dengan mengalahkan pasangan Denmark Kim Astrup Andres Rasmussen.
Dua game langsung 21-19 dan 21.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.